Tidak adanya tempat penampungan sementara atau TPS, sampah kembali memenuhi kolong tol Wiyoto Wiono Papanggo Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Beginilah kondisi kolong tol Wiyoto Wiono, Papanggo, Tanjung Priok, Jakarta Utara, Minggu siang.
Sampah kembali memenuhi kolong tol ini, bahkan sampah di kolong tol ini juga sudah menimbulkan bau busuk.
Diketahui pada bulan April 2018 lalu sampah yang memenuhi kolong tol ini sudah dibersihkan oleh petugas kebersihan dari suku Dinas Jakarta Utara.
Dan memberikan pagar beton agar warga tidak kembali membuang sampah di wilayah ini.
Warga berharap agar pemerintah setempat membuatkan tempat penampungan sementara atau TPS di wilayah ini agar warga tidak kembali membuang sampah di kolong tol.
Udah tetap aja masih begini. Namanya juga warganya gimana mau buangnya lagi.
Oh, makanya enak dekat sini ya, main lempar-lempar aja ya, Bang?
Warga sini juga sih banyak, warga mana gitu.
Buangnya biar dekat lah kata dia mah.
Yang juga kita malam nggak tahu, kalau tahu juga ditegur ya kan.
Ini nggak tahu kalau saya mah di situ kalau itu habis itu dibakar sih, bapaknya dibakar.
Tapi kalau di sini nggak.
Makanya warga pada buang.
Ke sini aja ya?
Kalau buangnya mungkin pada malam kali buangnya.
Kasarnya takut ada orang petugas kali ini mah.
Takutnya malam apa.
Saya mah kalau itu mah dibakar.
Tapi emang di wilayah ini nggak ada tempat penampungan sampah ya?
Di sini nggak ada penampungan di mana?
Ya di penampungan sini kalau buang tong.